Jam 5 pagi, calon pasukan pengibar bendera pusaka Capaska 2022.
Mulai berkumpul di pinggir lapangan Gajah Mada.
Wiladatika Cibubur.
Selagi masih gelap, mereka mengawali hari dengan berolahraga.
Masih pagi harus tetap semangat ya.
Nah, ini adalah rutinitas para calon anggota Paskibraka tahun 2020.
Sebelum memulai rutinitas baris berbaris mereka.
Sebelum matahari muncul, mereka sudah turun ke lapangan untuk berolahraga.
Nah, olahraga ini penting untuk meningkatkan ketahanan dan juga daya tahan fisik mereka.
Dan juga untuk meningkatkan fisik kedisiplinan para Capaska.
Diawali dengan proses peregangan otot.
Anggota tubuh tiap Capaska digerakkan.
Olahraga dilakukan untuk memperkuat otot.
Melancarkan sirkulasi darah.
Hingga mencegah cedera.
Kegiatan dilanjutkan dengan lari pagi.
Mengelilingi lapangan latihan upacara sebanyak 3 kali.
Untuk pagi penting sekali, Mbak.
Karena mendukung mereka kegiatan di lapangan nanti pada saat siang hari.
Tentunya pagi pun kami membantu untuk senam pagi.
Kemudian penguatan, nah seperti itu.
Kemudian kami larikan juga keliling lapangan sini, Mbak.
Supaya tetap segar, bugar, tidak kram pada saat melaksanakan kegiatan di lapangan.
Di masa pendidikan.
Dan pelatihan paskibraka yang ketat.
Kesehatan Capaska menjadi hal yang sangat diperhatikan.
Melaksanakan senam ya secara rutin di pagi hari.
Kemudian mereka juga melaksanakan latihan.
Latihannya kan dari pagi sampai dengan sore.
Kemudian mereka juga dibatasi untuk istirahatnya, istirahat malam.
Begitu jam 9 mereka sudah tidur.
sudah melaksanakan istirahatnya
Kemudian mereka juga diberikan vitamin.
Dilaksanakan tes kesehatan, ya kan, swab mereka secara berkala, demikian.
Itu yang menjadikan mereka fisiknya kuat dan mentalnya juga menjadi bagus.
Mereka tidurnya di ini, masing-masing kamar itu satu.
Satu orang satu ruangan, satu kamar.
Untuk menjaga kesehatan.
Pasukan pengibar bendera harus memiliki fisik dan mental kuat.
Paskibraka harus berlatih dengan sungguh-sungguh.
Demi kelancaran di saat hari kemerdekaan.